Kaitan dengan penurunan biaya tes, saya yang paling senang gitu.
Karena dari awal masuk Kalbar itu harus pakai negatif PCR.
Tapi saya setuju dengan yang disampaikan Bu Lia.
Sekarang ini setelah turun, kita bagaimana meningkat kualitas.
Kualitas dari pemeriksaan PCR itu.
Karena ada yang kalau misalnya mobile PCR itu dia tidak menunjukkan.
Cycle thresholdnya, tapi menunjukkan hanya positif negatif.
Nah, itu kan susah juga kita memandangnya.
Sehingga kalau saya dengan nilai-nilai CT-nya itu harus ada, harus terlihat.